Pembalap dari Sapura Cycling Team, Marcus Kelly, akhirnya berhasil menjuarai etapa ketiga Tour de Indonesia.
Yang menempuh rute dari Kota Batu menuju Jember, Jawa Timur.
Marquez mampu melepaskan diri dari rombongan dan finish tercepat dengan catatan waktu 4 jam 15 menit dan 35 detik.
Setelah menyelesaikan etapa kedua yang diisi dengan rute tanjakan yang cukup menantang.
Etapa ketiga Tour de Indonesia 2019 kembali didominasi dengan jalanan mendatar.
Tiga titik sprint terdapat di etapa dengan total jarak 193 km atau yang terpanjang dari lima etapa di Tour de Indonesia kali ini.
Dengan kondisi lintasan seperti ini, persaingan sengit terjadi di antara pembalap-pembalap dengan tipe sprinter.
Hingga 25 km jelang finish, 9 pembalap berada di rombongan depan.
Namun beberapa ratus meter jelang finish, pembalap Australia dari tim Sapura Cycling Team, Marcus Culey,
Berhasil melepaskan diri dari rombongan dan finish terdepan.
Sementara dari tiga titik sprint di etapa ini, semuanya dikuasai oleh pembalap dari tim ProTouch, Rohan Duploy.
Hasil ini juga membuat Rohan merebut jersey merah sebagai sprinter terbaik.
Di klasemen umum, pembalap dengan total catatan waktu terbaik atau pemegang jersey hijau.
Direbut oleh pembalap Australia Angus Lyons yang di etapa ini finish di tempat kelima.
Di etapa keempat yang akan finish di kawasan Ijen Banyuwangi.
Lintasan kembali akan diisi dengan tiga titik tanjakan.
I've ridden up Ijen three times before and I don't.
Like it. The top's very beautiful, but getting there.
I prefer to sit in the car, but I think I got a ride. So I think Angus will have more fun up Ijen.
I think, yeah.
It's just going to be the GC guys and
Have to go as hard as they can and see what.
Happens, sort of thing. Yeah, I don't quite know what to expect. I
Haven't ridden it before, but by all accounts it's a very steep, very hard climb, so we'll see how we go.
Etapa keempat akan start dari Jember menuju Ijen Banyuwangi, Jawa Timur, menempuh jarak sejauh 151,8 km.
Total akan menempuh 5 etape.
Tour de Indonesia start dari kawasan Candi Borobudur, Magelang dan akan finish di Batu Geopark Bali tanggal 23 Agustus mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jember, Jawa Timur.